Hari ini kelompok terbang Palembang atau Kloter PLM 01 menjadi rombongan jemaah haji pertama yang pulang ke Indonesia dari Arab Saudi.
Dilansir cnnindonesia.com, kelompok terbang PLM 01 merupakan satu dari 15 kloter yang pertama berangkat pulang ke Indonesia.
Selanjutnya akan menyusul kloter lain dari penerbangan gelombang pertama dari Bandar Udara Internasional King Abdul Aziz di Jeddah. Dan sudah ada
Di Mekah, Arab Saudi. Selamat siang waktu Indonesia. Ibi, seperti apa proses kepulangan para jemaah haji ke tanah air dan ada berapa kloter?
Di gelombang pertama kali ini? Ya, selamat siang Rehat. Hari ini kepulangan jemaah haji menuju tanah air ada sekitar 15 kloter. Kloter pertama yang pertama kali berangkat adalah kloter 1 Palembang dan sepertinya sudah berangkat karena sekarang sudah lewat dari waktunya.
Yang selanjutnya adalah kloter 1 Surabaya, kemudian dilanjutkan dengan kloter 1 Jakarta Bekasi.
Dan kemudian kloter 1 embarkasi.
Debarkasi-debarkasi berikutnya yang akan nanti terakhir pukul 22 waktu Arab Saudi pada malam hari.
Itu hingga 13 kloter.
Dua kloter berikutnya akan diberangkatkan lewat dari tengah malam atau di atas pukul.
Artinya mereka akan berangkat dalam waktu yang sudah berubah, yaitu tanggal 28 Agustus maksud kami.
Setiap kloter ini berjumlah sekitar 450 orang.
Dan setiap harinya akan diberangkatkan sekitar 6.000 orang.
Dan setiap kloter akan disediakan atau difasilitasi dengan 10 bus yang akan berangkat.
Memberangkatkan mereka menuju Bandara King Abdul Aziz di Jeddah, di pemondokan di Mekah.
Dengan lama perjalanan kurang lebih 1 hingga 2 jam tergantung kondisi arus lalu lintas.
Di mana kita ketahui bahwa pada musim-musim haji seperti ini.
Arus lalu lintas di sekitar kota Mekah hingga ke kota Jeddah akan dari kepadatan.
Seperti yang terjadi di
Tempat saya saat ini, yaitu di Masjidil Haram.
Situasi seperti ini bisa dikatakan sangat, sangat, sangat, sangat lengang.
Seperti waktu sebelumnya atau waktu subuh tadi.
Jadi ini adalah waktu yang tepat untuk para jemaah haji yang masih bertahan di kota Mekah.
Atau masih memiliki waktu untuk melaksanakan ibadah Masjidil Haram.
Untuk datang ya paling tepat sekitar pukul 8 hingga pukul 9 atau paling lama pukul 10.
Setelah ini kepadatan akan terjadi lagi.
Karena biasanya 2 jam sebelum sholat zuhur atau 2 jam sebelum azan.
Maka jemaah-jemaah haji akan mencari tempat untuk melaksanakan ibadah sholat wajib biasanya.
Dan 1 jam sebelum azan dikumandangkan.
Maka biasanya pintu sudah ditutup karena kepadatan sudah sangat cukup padat ya di dalam Masjidil Haram sendiri.
Terima kasih Redrian Febriansyah.
Kita tunggu mudah-mudahan semuanya lancar untuk proses kepulangan jemaah haji asal Indonesia ke tanah air.